Rumah Sondekala adalah salah satu wahana rumah hantu yang ada di Kota Bandung.
Rumah Hantu ini diadaptasi dari buku kedua Risa Saraswati.
Yang juga seorang konten kreator horor di Indonesia.
Pengunjung yang datang akan diajak berkeliling rumah dengan melewati 10 ruangan.
Di setiap ruangan terdapat sosok hantu yang bisa mengagetkan siapa saja yang datang berkunjung dengan karakter yang berbeda.
Menurut pengelola, 2 pekan dibuka lebih dari 5.000 tiket terjual dengan rata-rata 500 pengunjung per hari.
Penataan artistik yang baik menjadi daya tarik pengunjung datang untuk berwahana.
Rumah hantu lain di Kota Bandung berada di Trans Studio Bandung yang terafiliasi dengan CNN Indonesia.
Rumah hantu di sini bertajuk Dunia Lain.
Saat masuk ke wahana ini, suasana mencekam dengan penerangan minim akan menyambut siapa saja yang datang.
Hantu yang ditampilkan merupakan hantu Indonesia yang banyak orang familiar, seperti pocong dan kuntilanak.
Jadi memang untuk rumah hantu yang satu ini kita menggunakan media.
kita menggunakan kata kata seperti ini untuk berkeliling rumah hantunya
Jadi bagi Anda yang kemudian rada-rada takut untuk berjalan kaki di rumah hantu, mungkin ini bisa menjadi alternatif.
Tapi nggak kalah serem karena di sini gelap, kemudian juga soundnya sangat mendukung dan lumayan deg-degan juga. Aduh.
Industri wahana rumah hantu ini masuk dalam wisata mistis atau ghost tourism.
Menurut Ketua Prodi Magister Pariwisata Universitas Pendidikan Indonesia,
Wisata mistis di Indonesia mulai berkembang sejak tahun 90-an saat industri film horor di Indonesia.
Mulai muncul pada tahun 70-an.
Wisata mistis memiliki potensi untuk terus dikembangkan apa pun jenisnya.
Misalnya wahana rumah hantu, lokasi syuting film horor, dan komunitas jalan-jalan yang mengunjungi bangunan-bangunan angker.
Budaya-budaya cerita-cerita itu harus dibangun gitu ya, harus terus dikumpulkan, di
Diverifikasi, kemudian untuk menjadi bahan cerita atau dan jadi daya tarik gitu.
Jadi kalau memang pemerintah mau ke sana seperti itu gitu.
Galih menambahkan pada awalnya eksistensi wahana rumah hantu hanya ada di pasar malam saja.
Namun kini wahana rumah hantu merambah ke pusat perbelanjaan dan taman hiburan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.